Maaf, Pak, aku tadi cuma mampir bentar.
Karena balikin anting-anting Mama Sarah yang tadi jatuh di mall.
Ini udah mau pulang.
Ya udah kalau gitu, Papa masuk ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sini kan buat balikin anting ini.
Mama buatin teh buat kamu.
Bikin teh sendiri.
Ya nggak apa-apa.
Kan gak sering.
Sering, kamu juga pasti lagi capek kan?
Kalau Kiki memang benar bilang anting itu ada di koper Andin.
Kenapa tadi nggak ada ya?
Kamu pilih sendiri kamu mau yang mana ya.
Jadi nggak bisa dipakai.
Tapi kalau Andin tahu anting itu ada di kopernya.
Kenapa waktu itu Andin gak bilang?
Aku tanya aja deh.
Kamu inget gak?
Terus kamu ada.
Lihat anting yang cuma sebelah.
Mama Sarah lagi bahas anting dengan Andin.
Iya ma, aku pernah ngeliat itu.
Kamu inget nggak?
Kamu lihat anting itu ada di mana?
Kok nggak ada sih?
Kayaknya aku gak pernah ngeluarin deh anting itu.
Aku pernah ngeliat anting itu ada di koper sih, Ma.
Dan waktu itu sempat aku cari antingnya gak ada.
Aku juga nggak tahu kenapa anting itu di dalam koper ya.
Berarti benar anting itu memang sempat ada sama Andin.
Tapi kalau sekarang nggak ada.
Berarti ada di mana?
Pasangan anting itu ada di koper Andin.
Tadi Bibi nemuin anting.
Waktu Bibi bersih-bersih sofa di bawah.

bukan punya andin
Tapi kalau anting itu milik Mama Sarah.
Bukan punya Andin.
Kenapa bisa ada di rumah aku saat itu ya?
Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Ma.
Iya Nino, silahkan masuk.
Tadi aku nggak sengaja dengar pembicaraan soal anting.
Iya, aku yang naruh ke dalam kopernya Andin waktu kita pisah.
Tapi yang aku heran, kenapa anting itu bisa ada di rumah ya?
Mama pernah ke rumah waktu itu?
Apa jangan-jangan Elsa pakai anting itu saat ke rumah Andin waktu membunuh Roy?
Lalu anting itu jatuh di sana.
Ini benar-benar gawat sekali buat Elsa.
Nino, ya ampun.
Mama memang pernah ke rumah kamu waktu itu sama papa kan?
Setelah kamu menikah sama Andin saat itu.
Terus kita makan siang sama-sama.
Nah, apa mungkin pada saat itu antingnya jatuh ya?
Dulu mama sama papa pernah datang ke rumah.
Gak lama sebelum aku berangkat dinas waktu itu.
Aku sini mau balikin anting mama tadi yang jatuh di.
Terima kasih banyak ya, Nino.
Sama-sama kalau gitu aku permisi, Ma.
Jadi tadi tuh mama mau jual anting ini karena kan cuma sebelah.
Percuma juga nggak bisa dipakai.
Terus pas di sana tas mama jatuh, antingnya jadinya hilang.
Keluar dari tas, mama cari-cari, eh terus ketemu sama Nino.
Dan saat itu Nino nawarin untuk bantu cari anting itu.
Alhamdulillah ketemu ini. Terima kasih banyak ya, Nino.
Sama-sama. Kalau gitu aku permisi.
Untung Nino gak tanya-tanya lebih jauh lagi.
Kamu ngapain ke sini?
Bukannya Papa udah bilang, jangan ganggu Andin lagi.
Maaf, Pak, aku tadi cuma mampir bentar.
Karena balikin anting-anting Mama Sarah yang tadi jatuh di mall.
Ini udah mau pulang.
Ya udah kalau gitu.
Papa masuk ya.
Pa, baru pulang? Iya. Ma, tadi Nino ke sini ngapain?
Beneran cuma ngasih anting kamu?
Bukan ketemu Andin kan?
Iya, dia cuma ngasih anting aku.
Bagus kalau gitu.
Kalau Nino ke sini, nggak ada papa, nggak ada mama.
Nggak usah kamu bukain pintu ya.
Papa dari mana?
Papa tadi habis dari kantornya Al.
Papa ngobrol sebentar sama Al.
Papa tadi habis ketemu sama Mas Al.
Ada yang Papa bicarain sama Al.
Din, kita ngomong sebentar yuk.
Mas, sebentar ya.
Selamat sore, Pak.
Saya, Ren.
Mama sama Rena udah kamu antar?
Tadi di mall saya ketemu sama Bu Sarah.
Yang mau jual antingnya.
Tapi cuma sebelah, Pak.
Katanya yang sebelah lagi hilang.
Tapi anehnya Kiki bilang kalau.
Pasangan anting itu ada di kopernya Bu Andin.
Anting yang cuma sebelah.
Gue inget anting itu.
Ternyata anting itu punya Mama Sarah.
Kok bisa ada di koper Andin ya?
Di.
aku mau ke rumah
Papa tadi ke kantornya Al.
Karena Papa ingin membahas tentang hubungan kalian.
Dari pembicaraan itu.
Kamu sendiri gimana?
Apa kamu sudah

kamu masih takut ya
kamu masih takut ya
eh tuhan kerajaan

tuhan foundation mobil telah memasuki kita

Karena Al menikah.
Kamu.
Apakah kamu selama menikah dengan Al?
Apakah ada perlakuan Al yang tidak baik sama kamu?
Apakah pernah dia memukul kamu?
Atau dengan sengaja menyakiti kamu.
Ingat ya, ini pertama dan terakhir kalinya kamu nyusahin saya.
Kamu jangan manja ya. Kerjain kerjaan kamu sendiri.
Dan jangan pernah sekali-sekali minta bantuan Kiki atau Uya untuk bantuin kamu.
Satu lagi, kamu nyucinya jangan pakai mesin cuci, pakai tangan.
Badan saya rusak nanti kalau pakai mesin cuci.
Terus jemurnya di atas ya, biar cepat kering.